Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bambang Soesatyo mengungkap rencana pertemuan Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud Arsjad Rasjid dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Bambang Soesatyo menyebut Ketua TPN Ganjar Mahfud Arsjad Rasjid telah datang ke rumahnya dan berencana untuk menemui Prabowo.
Bamsoet menyebut pertemuan itu sebagai silaturahmi di momen Lebaran. Rencana kunjungan ini telah dijadwalkan oleh Arsjad.
Saudara, Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad merespon dua kali kunjungan Ketua TKN Prabowo Gibran Rosan Roeslani ke kediaman Megawati di hari Lebaran sebagai inisiatif pribadi Ruslan.
Dasco bilang kunjungan dua kali mantan duta besar Amerika Serikat itu ke rumah Megawati di Teuku Umar pada hari Lebaran kemarin bukan atas arahan siapa pun.
Dasco yakin Rosan sudah menyampaikan isi pertemuannya dengan Ketum PDIP itu kepada Prabowo Subianto.
Saya rasa pertemuan Pak Prabowo, Pak Rosan ya, Pak Rosan dengan Bu Mega itu adalah inisiatif atau keinginan silaturahmi dari Pak Rosan ya.
Memang kemudian disampaikan beberapa hal kemarin sore yang detailnya saya juga belum terlalu jelas.